Mario Dandy Satrio, penganiaya David Ozora, didakwa melakukan penganiayaan berat terencana dengan ancaman hukuman penjara 12 tahun.
Hal yang sama juga dijatuhkan kepada Shane Lucas yang merekam penganiayaan ini.
Apakah dakwaan ini sudah tepat untuk keduanya melihat dampak yang ditimbulkan kepada korban?
Kita bahas pada malam hari ini bersama Mas Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Mas Fikar, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda malam hari ini.
Mas Fikar, saya yakin mengikuti persidangan perdana pembacaan dakwaan tadi.
Apakah sejauh ini sudah tepat dakwaan yang diberlakukan kepada dua pelaku ini?
Tersangka atau terdakwa ini.
Ya, saya kira jaksa sudah memperhitungkan fakta-fakta yang didapat di dalam berita acara pemeriksaan di kepolisian, di penyidikan.
Atas dasar itu kemudian jaksa menyimpulkan, merumuskan dakwaan.
Sebagai penganiayaan berat yang direncanakan.
Jadi betul tadi ancamannya 12 tahun.
Kalau tidak pakai rencana itu penganiayaan saja 2 tahun, kalau luka 5 tahun, kalau mati 7 tahun bahkan.
Tetapi kalau dengan merencana itu memang menjadi berat, jadi 12.
Nah, soalnya apakah yang dilakukan oleh Dandi Mario ini dengan rekannya itu sama.
Nah, menurut saya ketika itu dilakukan karena Shane itu juga ada di tempat, maka apa namanya, dalam perspektif hukum pidana Shane juga bisa dikualifikasi sebagai peserta, gitu ya, pelaku peserta.
Nah, pelaku peserta itu bagian dari konsepsi tentang pelaku.
Jadi kalau di dalam pasal 55 KUHP.
KUHP disebutkan bahwa yang disebut pelaku adalah yang melakukan sendiri, ya, yang apa namanya menyertainya, kemudian yang memberi peluang untuk melakukan tindak pidana itu.
Jadi ada tiga kualifikasi sebenarnya yang disebut pelaku.
Pelaku langsung, pelaku yang menyertai, dan pelaku yang memberi kesempatan.
Jadi itu sama gitu, derajatnya sama antara yang ketiga.
Itu karena sama-sama sebagai pelaku sebagaimana dirumuskan di dalam pasal 55 KUHP.
Mas Fikar, berarti kalau menurut Anda pasal yang diterapkan kepada Shane sudah tepat ya?
Karena kuasa hukum sejak awal meminta agar Shane bisa bebas, diberikan pasal yang tepat atau cukup ringan, tidak sama dengan Mario Dandy.
Ya, apa namanya, keterlibatannya ada di situ dan tidak melakukan pencegahan.
Saya kira itu yang dirumuskan oleh jaksa sebagai bagian dari pelaku.
Ya, mestinya ketika mengetahui Shane itu Mario itu akan melakukan satu tindakan, yang normal adalah Shane itu mencegah sebenarnya.
Ya, kalau memang dia tidak punya urusan apa-apa dengan korban, ya mestinya dia mencegah.
Atau paling tidak pencegahan itu bisa dilakukan.
Dengan cara memberitahu kepada orang lain.
Ya, orang lain dalam hal ini adalah penegak hukum atau orang tuanya umpamanya.
Untuk bisa mencegah kalau dirinya tidak bisa mencegah sendiri.
Tetapi karena itu tidak dilakukan, maka ya sama dengan orang yang ikut gitu.
Ikut melakukan tindak pidana gitu.
Nah, karena itu hukum pidana kita merumuskan seperti itu.
Orang yang dikualifikasi sebagai pelaku adalah orang yang
Melakukan itu sendiri, kemudian orang yang menyertai melakukan, dan orang yang memberi kesempatan untuk melakukan.
Nah, itu yang ya apa yang kemudian itu dikualifikasi sebagai pelaku.
Mas Fikar, bagaimana dengan masih soal Shane ya, bagaimana dengan soal statement dari kuasa hukum yang mengatakan bahwa Shane berada di bawah tekanan dari Mario Dandy untuk merekam itu berada di saat itu?
Bagaimana dengan itu?
Nah, ini yang harus dibuktikan oleh pernyataan penasihat hukumnya.
Apakah Mario Dandy, apakah Shane itu bawahannya Mario Dandy umpamanya dalam satu pola relasi pekerjaan gitu.
Apakah Shane itu apa namanya orang suruhan atau apa pun lah yang namanya yang pola relasinya tidak seimbang.
Sepanjang Shane itu statusnya adalah sebagai teman, ya, maka hukum melihatnya tidak ada pola relasi yang menekan.
Kecuali Sen itu umpamanya, mohon maaf ya, pembantunya.
Membantu pelaku gitu.
Umpamanya dia anaknya pembantu atau memang pembantu.
Nah, itu ada.
Pola relasi menekan itu bisa dibuktikan seperti itu.
Nah, tapi kalau statusnya sebagai teman itu agak sulit.
Agak sulit kecuali mungkin, nah seperti yang terjadi pada kasus yang sekarang sedang diributkan itu.
Relasi perempuan dan laki-laki dewasa dengan perempuan yang belum dewasa.
Nah, itu jelas tuh.
Ada pola relasi yang menekan.
Sehingga meskipun apa umpamanya terjadi kejahatan dalam hal ini umpamanya dalam kasus yang ada.
Kejahatan seksual itu terjadi karena kesepakatan, karena konsen gitu ya, tetap itu dikualifikasi sebagai kejahatan.
Karena yang satunya masih anak-anak gitu.
Kekerasan terhadap anak.
Nah, itu seperti itu ininya.
Tetapi kalau dalam kasus ini ketika Mario dan Shane itu statusnya adalah berkawan, ya sama-sama teman gitu ya.
Membuktikan atau
Itu tidak ada.
Pola relasi yang menekan dia.
Keduanya.
Mas Fikar, kalau misalnya kita lihat sekarang AG sudah menjalani sidang.
Dan kemudian karena statusnya masih anak, sidangnya memang berlangsung cepat ya.
Vonisnya sudah ada 3,5 tahun penjara.
Apa kira-kira berkaitan dengan yang Mario Dandi dan juga Shane Lucas?
Apakah kemudian Anda melihat akan betul-betul terjerat di titik maksimal?
Di hukuman maksimal, karena kita tahu ada rencana dari kuasa hukum untuk menggeser ini.
Membuktikan bahwa ini tidak berencana, ini tidak terencana.
Kalau AG itu orang dewasa, dia hukumannya itu 7 tahun.
Sekarang kan dijatuhi setengah karena menurut undang-undang peradilan anak.
Undang-Undang Perlindungan Anak, anak hanya bisa dijatuhkan separuh dari orang dewasa.
Kalau AG itu orang dewasa, dia 7 tahun tuh sebenarnya hukumannya. Ya.
Nah, karena itu ketika ini bagaimana dengan Mario dan Shane gitu. Nah,
Mario dan Shane bukan anak-anak lagi, gitu kan.
Mario Dandysaid bukan anak-anak lagi, kemudian ancaman maksimalnya 12 tahun.
Nah, menurut saya ini pakai logika matematis gitu.
Kalau pembantu saja, bukan pelaku utama seperti ag.
Itu dihukum 7 tahun, maka Mario dan Shane ini di antara 7 sampai 12 gitu.
Jadi minimal 7, tidak bisa lebih dari 12, begitu.
Baik, jadi kita landasannya dari situ dan semoga kemudian betul-betul kemudian di persidangan nanti terbukti.
Untuk unsur perencanaan itu ya, Mas Fikar ya.
Mas Fikar, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Oke, Mbak Putri.
Terima kasih.
Oke, sama-sama Mbak Putri.